Inilah detik-detik penemuan jasad Muhammad Fuad Hasan, 26 tahun.
Seorang pendaki gunung asal Desa Ujung, Kecamatan Semampir,
Kota Surabaya, Jawa Timur pada Minggu dini hari.
Jasad korban ditemukan tergeletak di dasar jurang Gunung Rinjani.
Sedalam 100 meter dengan sejumlah luka di tubuhnya.
Sulitnya medan serta turunnya kabut tebal yang cukup mengganggu pandangan tim gabungan.
Membuat evakuasi berjalan cukup sulit.
Korban harus ditandu berjam-jam hingga sampai di Pos Senaru.
Kabupaten Lombok Utara, Minggu petang.
Korban diketahui jatuh ke jurang pada Jumat lalu sekitar pukul 22 waktu Indonesia Tengah.
Ketika itu, korban bersama seorang rekannya Muhammad Hazazi.
Hendak menuju Danau Segara Anak dengan menggunakan jalur lama.
Sekitar kilometer 7,5 meter di bawah Pelawangan Senaru.
Korban tiba-tiba terpeleset hingga jatuh ke dalam.
Rekan korban mengaku saat kejadian dirinya berjarak sekitar 10 meter dari korban.
Sehingga sulit untuk melakukan penyelamatan.
Terlebih lagi jarak pandangnya hanya 10 meter akibat kabut tipis yang menyelimuti mereka.
Orang TNGR itu jalur lama, tapi saya nggak tahu karena kurang jelas itunya.
Sekitar awalnya saya di depan.
Bilang ke teman saya kalau jalur yang saya lewatin enak, lewatin aja.
Tapi kalau jalur yang saya lewati tidak enak, mending cari jalur lain.
Informasi terkait kecelakaan yang menimpa salah satu pengunjung.
Yang bernama Muhammad Fuad Hasan yang berasal dari Surabaya.
Jadi kejadiannya di bawah Pelawangan Senaru.
Tanggal 1 Januari.
Muhammad Fuad Hasan dan M. Hazazi diketahui memulai pendakian Gunung Rinjani.
Pada Kamis 31 Desember 2020.
Berdasarkan hasil pemeriksaan di Puskesmas Senaru,
Pada tubuh korban ditemukan luka sobekan di kening.
Lebam di panggul, dan luka lecet di pinggang.
Oleh pihak keluarga, rencananya korban akan diterbangkan menuju rumah duka.
Di Desa Ujung, Kecamatan Semampir, Surabaya, Jawa Timur pada Senin siang.
Lalu Rahmat Juniadi.
Lombok, Nusa Tenggara Barat.